Wakil Ketua DPR yang sekaligus Wakil Ketua Umum Gerindra, Fadli Zon, tidak menampik soal kehadiran dua orang dari Sekretariat Parlemen Rusia.
Dalam rombongan Prabowo Subianto yang melawat ke luar negeri, Fadli menyebut keduanya pernah diundang DPR sebagai pemantau pemilu.
Fadli menegaskan kehadiran dua orang dari Sekretariat Rusia, Mikhail Davidov dan Anzelika Butaeva dalam rombongan Prabowo yang menuju Dubai dan Wina, Austria.
Tidak ada kaitannya dengan pemilu 2019. Fadli menyatakan kepergian Prabowo dan rombongan ke luar negeri bukan hal luar biasa.
Karena Prabowo memiliki banyak kolega dan rekan bisnis. Intensitas Prabowo ke luar negeri untuk urusan bisnis terbilang sering dan tidak perlu menjadi perhatian masyarakat.
Sebenarnya waktu itu yang warga Rusia itu pernah kita undang tapi nggak hadir. Yang untuk.

Jadi maksudnya bukan dia yang diundang, tapi kan semua parlemen-parlemen yang hadir kan cuma akhirnya beberapa negara.
Jadi Turki akhirnya hadir, Malaysia hadir, ya, Singapura kalau nggak salah hadir, Rusia kita undang, Amerika kita undang, Australia juga kita undang.
Tapi yang dari Rusia yang tadinya mau confirm tidak jadi hadir.
Maksudnya diundang oleh DPR sebagai?
DPR pada waktu itu parlemennya, tapi yang hadir waktu itu sekretariat ya, tapi tidak jadi datang juga.